Sejumlah busana unik dari bahan kerajinan hasil karya ratusan desainer lokal.
Meriahkan Tasikmalaya Fashion Carnaval dalam rangka Hari Ulang Tahun Kota Tasikmalaya yang ke-17.
Tema karnaval tahun ini adalah mengangkat produk khas Tasikmalaya sebagai kota kerajinan tangan.
Tarian Payung Geulis dijadikan sebagai pembuka Tasikmalaya Fashion Carnival.
Yang digelar di sepanjang Jalan Otto Iskandar Dinata, Tasikmalaya pada hari Minggu 14 Oktober 2000.
Karnaval busana ini merupakan salah satu rangkaian acara Hari Ulang Tahun Kota Tasikmalaya yang ke-17.
Dibuka dengan penampilan tarian Payung Geulis.
Tema yang ditampilkan menonjolkan salah satu produk khas Tasik.
Seperti batik dan bordir khas Tasikmalaya.
Kostum karya desainer lokal ini menggunakan bahan dasar.
Mendong, pandan, hingga lidi.
Tasik dan memperkenalkan budaya Tasik di sini. Semoga budaya Tasik.
Makin luas. Kan ini ada tamu dari luar negeri.
semoga budaya tasik makin luas
Sampai ke luar negeri juga.

Budayanya semakin terkenal dan Tasik juga semakin maju, semakin.
Konsepnya adalah payung geulis, sesuatu dari khas Tasikmalaya.
Tidak hanya dapat dipajang atau sebagai hiasan saja, tapi multifungsi, dapat digunakan sebagai misalnya dipakai payung hujan.
Yang pasti budaya paingnya harus dilestarikan ya.
Sejumlah delegasi kota di Jawa Barat, Jawa Tengah, bahkan luar negeri ikut memeriahkan karnaval.
Ribuan warga Tasikmalaya, wisatawan lokal, hingga mancanegara antusias menyaksikan pagelaran ini.
harapan saya pribadi sih ke depannya para seniman dan peranjin lebih menggali potensi lokal tasik
Lebih menggali potensi lokal Tasik. Jadi bukan sekedar ikut-ikutan tren yang terjadi saat ini, tapi harus lebih menggali ke dalam diri Tasikmalaya sendiri.
Saya harap sih lebih berkarakter aja, tidak usah terlalu besar tapi berkarakter, jadi lebih Tasik lah gitu.
Memperkenalkan identitas Tasikmalaya sebagai kota kerajinan adalah salah satu tujuan digelarnya karnaval ini.
Sehingga masyarakat Tasikmalaya, khususnya perajin, termotivasi.
Untuk meningkatkan kualitas hasil karyanya. Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.